Makanya saya datang ke sini.
Ingin sekali Bapak Amar ini menjadi pengacara saya untuk mengurusi kasus saya ini.
Nino jangan sampai tahu soal ini.
Ini kenapa ya? Kok senyum ya?
Ucapan saya semuanya benar kok.
Kalau sampai saat ini.
Beliau belum sadar juga.
Cukup memprihatinkan keadaannya.
Tapi sayang sekali juga.
Saya tidak punya akses untuk melihat Ibu Catherine lebih dekat.
Karena yang diizinkan untuk masuk.
Ke dalam itu memang hanya keluarga Ibu Catherine.
Dan juga calon suaminya.
Tapi bagaimana, Pak?
Apakah Bapak sudah menanyakan kepada Pak Nino?
Untuk akses kita ke Ibu Catherine.
Belum sempat saya.
Untuk bicara dan minta izin sama beliau.
Masalah Ibu Elsa kemarin kan?
Nantilah saya cari waktu yang tepat.
Tapi saya minta maaf sebelumnya.
Karena saya
Tidak menunggu sampai tengah malam.
Karena untuk calon suami dari Ibu Catherine sendiri.
Sama sekali tidak meninggalkan ruang ICU.
Jadi saya tidak punya akses untuk mendekati Bu Catherine.
Jadi terpaksa saya pulang saja, Pak.
Kamu gak malam-malam pulangnya kan kemarin?
Seperti yang saya katakan tadi.
maaf pak amar
Maaf, Pak Amar.
Ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak.
Yang kemarin, Pak.
Suruh Ibu Elsa masuk.
Seneng gak hadiah dari Ibu Mici?
Coba Naila pakai ini deh.
Pasti cantik banget.
Ya, kita dia bisa mandi loh.
Eh, Naila cantik banget pakai bunga di kuping kayak gini.
Duduk sana mau gak?
Lihat kamera tuh.
Cantik banget sih.
Bisa nggak ya?
Kayaknya harus pakai gunting deh ini.
Nanti aja di dalam ya.
Pakai gunting nanti ya di dalam bukanya ya.
Dipegang aja dulu ini.
Ikut ibu yuk.
Yang mau ngadopsi.
Orang tua Naila sekarang.
Kamu kenapa?
Aku mimpiin Naila nggak?
Kamu tenang dulu ya.
Ya, tenang, tenang, tenang.
Tarik napas pelan-pelan.
Udah kamu jelasin kenapa?
Mimpi Naila.
Di.
Hidup sih semua orang.
Kalau diadopsikan.
Berarti itu kabar baik.
Bukan sesuatu yang buruk. Udah.
Tapi aku sedih banget gak aku.
Aku gak mau.
Sampai dia diambil sama orang.
Bukan berarti bisa jadi kenyataan, ya kan?
Gak usah mikirnya gimana gimana juga sekarang.
Tapi kayaknya aku kepikiran banget nih sama Naila.
Jujur sebenarnya aku tuh pengen banget adopsi dia.
Tapi dari diri aku tuh sebenarnya belum siap.
Gitu loh aku.
Semua kan butuh waktu, aku udah bilang sama kamu.
Sesuatu yang dipaksakan akan jadi tidak baik juga.
Kamu percaya sama itu?
Atau mungkin bisa jadi nggak sih, sayang?
Barusan ini mimpi kamu itu jawaban atas doa-doa kita.
Dan kamu dikasih mimpi.
Gimana kalau siang ini kita ketemu sama Naila?
Mau? Ya kalau kamu.
Tanya soal itu pasti aku mau.
Nah, itu aku udah tahu jawabannya.
Kayak di komik-komik itu di kepala kamu ada keluar kayak set, ada tulisan.
Aku mau ketemu Naila.
Udah jangan sedih.
Kok bisa tahu sih?
Kan aku suami kamu.
Aku bisa merasakan apa yang kamu pikirkan.
Semuanya aku bisa tahu, sayang.
ya udah tapi aku
Ya udah, tapi aku.
Harus ke rumah sakit tuh karena aku ada praktek.
Baru habis itu kita ke Naila.

Senang banget.

Ya kalau begitu aku tunggu di rumah ya.
Saya.
Saya bisa bicarakan ini kemarin.
Tapi saya minta maaf karena ada gangguan dari suami saya dan papa saya.
Seperti yang saya singgung, saya ingin menuntut kakak saya, Andin.
Atas kematian anak saya di kecelakaan waktu itu.
Saya anggap ini kelalaian dari kakak saya.
Dia tidak bisa menjaga anak saya dengan baik.
Bu Elsa nggak salah.
Ingin menuntut Ibu Andin.
Saya rasa sikap saya sudah benar.
Makanya saya datang ke sini.
Ingin sekali Bapak Amar ini menjadi pengacara saya untuk mengurusi kasus saya ini.
Dan saya harap Nino jangan sampai tahu soal ini.
Ini kenapa ya? Kok senyum ya?
Ucapan saya semuanya benar kok.
Karena itu nggak mungkin.
Itu tidak akan mungkin terjadi.
Tidak mungkin gimana ya?
Bukannya Pak Amar ini terkenal dengan slogannya The Winner?
Kenapa bisa jadi tidak mungkin untuk Anda?
Itu pembahasan yang berbeda di situasi saat ini.
Beda apanya ya?
Kayaknya nggak ada bedanya deh.
Bapak tenang aja, saya bisa bayar mahal kok.
Ini bukan masalah uang.
Tapi ini masalah keadilan.
Biar saya perjelas.
Dan saya bantu Ibu Elsa untuk bisa mencerna semuanya kenapa ini tidak mungkin untuk dilakukan.
Ada dua hal.
Ibu Andin di sini sebagai korban.
Bukan sebagai tersangka.